Ke arah serundeng kelapanya.
Yang menjadi favorit para penikmatnya nih.
Selain itu, akun hacker ini juga memasarkan 1,3 miliar data registrasi kartu SIM dari seluruh operator telekomunikasi.